Selamat tinggal Sultan. Dadah Sultan.
Nggak habis airnya, nggak masalah.
Yang penting dia udah minum.
Loh, kok buru-buru? Katanya tadi mau ngobrol, gimana sih?
Nggak perlu, Kang.
Atau kalau mau hijrah, kabarin aku.
Aku dukung kamu sepenuhnya.
Itu juga nggak perlu, Kang.
Mungkin setelah ini Akang yang akan butuh bantuan saya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa lambungku jadi sakit begini?
Kenapa badanku jadi kaku?
Aku tidak bisa menggerakkan badanku.
Ya Allah, ada apa ini?
Cobaan apa lagi ini ya Allah?
Astagfirullahaladzim. Kenapa badanku jadi kaku begini?
Bagaimana bisa kau menyerangku?
Sedangkan kita ada di pihak yang sama.
Kau kan tahu.
Aku sudah terikat perjanjian sama si Sultan.
Kalau aku tidak memenuhi permintaan Sultan.
Maka aku akan terbakar.
Ya sudah, aku mau pergi.
Dasar kau pengkhianat!
Aku bukan pengkhianat.
Tapi aku kepepet.
Kau mau bermain-main sama aku rupanya.
Ajar kau, Iblis.
Cepat kau bebaskan aku.
Aku tidak butuh kata tapi.
Yang kubutuhkan sekarang.
Kau bisa kuandalkan.
Cepat bawa Sultan kepadaku.
Mbak jadi bingung.
Deh.
Kau bisa.
Sultan untuk menyentuhku.
Kau paksa ambil gelang.
Kau bisa membawa darah murni.
Gimana dong jadinya?
Kenapa kamu teriak-teriak?
Tenang aja, Sultan.
Ah, balik!
Cepat kau kejar Belis.
Tidak usah, Raden.
Kenapa?
Aku tahu wataknya Belis.
Dia mengantar bocah itu pulang.
Tapi dia mempunyai rencana lain di balik itu.
Aku benci kata itu.
Om Jin ngambek ya?
Kau kan sudah gagalin.

Masa aku harus bahagia?
Awas saja kau nanti Sultan.
Eh, malah diem diem bengong lagi.
Papa?
Ini beneran Papa.
Aduh, ini juga beneran papa lah.
Masa bukan papa begini?
Sultan kangen banget sama papa.
Bapak juga.
kangen banget sama kamu
Banget.
Sama kamu.
Lebih kangen.
Papa ngapain ke sini?
Apakah Papa mau jemput Sultan?
Harus bisa kurampas darinya.
Tadi Papa lihat.
Waduh, ini apaan ini Sultan ini?
Wah, ini bagus banget nih.
Tuh, kalau ditaruh di sini cocok.
Sekalian bisa buat zikir.
Mau banget. Banget.
Hidupku makin aneh.
Sejak gelang ini ada di tanganku.
Mungkin kalau gelang ini jauh dari aku.
Hidup aku lebih tenang.
Akhirnya aku mendapatkan.
Sebelah tas.
Selamat tinggal, Sultan.
Bulawai mau dibawa ke mana ya bapaknya?
Dibawa ke rumah sakit kali.
Semoga dia ndak kenapa-napa.
Ah, saksikan apaan?
Aduh, aduh, aduh.
Kamu tuh kalau jalan pakai spion dong.
Ngapain sih berhenti di sini?
Boim go internasional kan jadi nubruk.
Kan tahu sendiri kalau pria bangsawan cedera.
Lagi lihat apaan sih?
Tahu kenapa sih?
Sebelah siwar, sebelah potong.
No, di depan.
Sinyo, kamu melihatnya nggak?
Tumben nih gak ngajakin main.
Iya, tuh kan topengnya hilang.
Pantesan dari tadi dia nangis.